Kuartal pertama tahun 2024, laba PT Bank Rakyat Indonesia mencapai Rp15,98 triliun.
Angka tersebut tumbuh 2,69% dibanding tahun sebelumnya.
Kenaikan laba ini tidak terlepas dari pertumbuhan bunga bersih yang naik 9,7% tahunan menjadi Rp35,95 triliun.
Wakil Direktur Utama BRI Catur Budiharto menyebut seluruh segmen pinjaman BRI pun tumbuh positif.
Situasi geopolitik global juga mempengaruhi kinerja perbankan.
BRI pun akan mengikuti kebijakan Bank Indonesia dalam menaikkan suku bunga acuan.
Menanggapi hal itu, Direktur Utama BRI menjelaskan.
Bank juga harus menyediakan stress test untuk memitigasi sentimen geopolitik.
Sunarso menjelaskan simulasi itu penting untuk memonitor peluang pasar dalam menghadapi gejolak.
Pencapaian ini membuat BRI optimis pada kinerja selanjutnya dalam menghadapi tantangan global dan domestik.
BRI secara konsolidasian berhasil mencetak laba sebesar
15,98 triliun.
Pencapaian tersebut membuat BRI tetap optimistis dengan kinerja ke depan.
Dan akan lebih fokus terhadap tantangan domestik.
Penyaluran kredit yang tumbuh double digit tersebut berdampak terhadap meningkatnya aset perseroan.
Di mana tercatat aset BRI mencapai 1.989,07 triliun rupiah atau tumbuh 9,11% year on year.
Ya sudah tepat kalau apa namanya.
Dalam rangka mengendalikan nilai tukar.
Mengambil langkah dengan cara merespon tantangan itu dengan menaikkan suku bunga.
Ya, kita memikul beban yang disebabkan oleh gejolak ini.
Ya harus dibeban dipikul rame-rame.
Ya bank harus ikut bersusah payah gitu.